Proses evakuasi masih terus berlangsung hingga saat ini di sejumlah wilayah yang terkena dampak gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
PMI mengerahkan mobil Haglund untuk membantu proses evakuasi.
Palu menjadi salah satu wilayah yang terkena dampak paling parah akibat bencana yang terjadi Jumat pekan lalu.
Senin pagi tim SAR gabungan terdiri dari personel PMI, BNPB, Korps Marinir dan Tagana Kemensos mengevakuasi 20 jenazah.
Evakuasi dilakukan di Perumnas Balaroa, Kecamatan Palu Barat, Kota Palu.
Selain evakuasi, penanganan korban luka juga masih menjadi prioritas utama.
Melalui sambungan telepon.
Kita terhubung dengan Kepala Palang Merah Indonesia Yusuf Puhi di Gorontalo.
Pak Yusuf, selamat siang, selamat bergabung di CNN Indonesia Breaking News.
Informasi awal tadi Pak Yusuf, kita melihat bagaimana PMI dan tim SAR gabungan melakukan proses evakuasi. Perkembangan di lapangan.
Seperti apa informasi yang Anda terima?
Ya, terima kasih.
Saya Yusuf Pui, Sekretaris PMI Gorontalo.
Saya di markas PMI memantau dari saluran seluler.
Ke tempat kejadian.
Sekarang tim kami yang 15 orang dari PMI Provinsi Gorontalo itu sedang berada di Parigi Moutong, di Kota Raya.
Yang sementara menunggu antrian BBM untuk menuju ke lokasi bencana.
Di sisi lain, para relawan lain sudah bertugas di sana.
Kami lihat lewat media televisi dan juga media sosial sudah bertugas di sana.
Tim kami itu yang 15 orang yang kami laporkan kemarin itu sudah berada di lokasi kejadian untuk melakukan kegiatan pertolongan pertama.
Kemudian melakukan evakuasi dan pelayanan kesehatan.
Demikian kami melaporkan dari Markas PMI Provinsi Gorontalo.
Baik, ada berapa tim yang kemudian saat ini tengah bekerja, Pak?
Apakah Anda memiliki juga informasi wilayah mana yang saat ini posisinya masih belum bisa terjangkau?
Oleh tim SAR gabungan ataupun oleh PMI?
Ya, kalau menurut pantauan kami sekarang mereka terpusat di Palu.
Dan mungkin sebentar mereka akan bergerak ke Donggala Barat dan ke Kabupaten Sigi.
Yang juga merupakan lokasi terparah untuk kejadian bencana tsunami yang barusan terjadi pada malam Sabtu kemarin.
Dan kita berdoa insya Allah.
Koordinasi dan komunikasi yang baik yang dipimpin oleh Komandan Pos Dalaps.
Pos pengendalian operasi bencana yang ada di Kota Palu.
Dan Donggala insya Allah masyarakat yang membutuhkan dan juga pelayanan yang maksimal.
Sesuai dengan visi Palang Merah Indonesia.
Di mana Palang Merah itu adalah organisasi yang berkarakter profesional.
Dan dicintai oleh masyarakat dalam rangka pelayanan kemanusiaan.
Pelayanan kemanusiaan artinya juga melibatkan untuk penanganan korban luka.
Informasi di lapangan sekali lagi, apa yang didapatkan oleh PMI?
Bagaimana ketersediaan stok darah penanganan korban luka?
Informasi terakhir dari BNPB, masih ada lebih dari 500 orang yang saat ini mengalami luka akibat gempa dan tsunami.
Alhamdulillah dengan kesigapan dan penyediaan sarana dan prasarana mulai dibenahi.
Dan juga kami dari berbagai daerah.
Telah mengirim petugas medis, para dokter, khusus untuk dari kami Gorontalo itu ada yang
Yang duluan ada 10 orang, kemarin yang sama-sama dengan tim saya satu orang.
Dan mungkin besok ada beberapa petugas medis dan para medis juga akan ke sana.
Begitu juga dari berbagai daerah, itu akan dibawa kendali dari Palang Merah Indonesia Pusat.
Yang di bawah pimpinan Mas Ropik itu akan melakukan.
Pelayanan kepalangmerahan, pelayanan kemanusiaan di lokasi bencana.
Baik di Palu, di Donggala maupun di Kabupaten Sigi.
Baik, ada rencana penambahan tim yang akan dikirimkan, Pak?
Mengingat masifnya kerusakan yang terjadi dan perlunya bantuan tim kesehatan di kawasan-kawasan yang terdampak bencana ini?
Ya, terima kasih. Sesuai informasi kami dari Markas Pusat PMI,
Itu di bawah kendali Markas Pusat PMI di Jakarta, insya Allah.
Kami dari provinsi, kabupaten, kota itu akan diarahkan untuk melakukan penambahan tim di Palu, Donggala maupun di Kabupaten Sigi.
Khusus untuk di Kabupaten Pohuwato yang berbatasan dengan Provinsi Sulawesi Tengah.
Kemudian besok dari Kabupaten Bonairean.
Bolango juga petugas kami dari relawan PMI akan berangkat 4 orang.
Sehingga ini akan lebih menambah tim PMI provinsi di lokasi dan akan membagi tugas sesuai dengan tupoksi masing-masing.
Baik, terima kasih Pak Yusuf.
Sekretaris PMI Gorontalo telah memberikan informasi kepada kami di CNN Indonesia Breaking News.